Saudara, setelah sebelumnya mengunjungi DPP Nasdem dan PKB,
Hari ini Anies Mohaimin datang ke kantor DPP PKS.
Anies pun berbicara terkait rekonsiliasi.
Kedatangan Anies dan Muhaimin disambut Presiden dan Sekjen PKS.
Anies menyatakan tugasnya dalam koalisi perubahan telah selesai.
Terkait rekonsiliasi dengan Prabowo, Anies menjawab jika ada waktunya siap untuk bertemu dan bertukar pikiran.
Menurut Anies, saat kampanye Prabowo jadi lawan.
Namun dalam demokrasi, Prabowo menjadi kawan.
Kemarin putusan MK kita hormati, itu adalah ujungnya.
Selanjutnya kita terus bangun sama-sama.